Pak Ustadz. Ayo bapak-bapak, kita coba lagi. La ilaha illallah. Angkat. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Pak, Pak, tenang Pak. Jangan dorong-dorongan Pak. Pak.
Jenazahnya, Pak, biar nggak kebawa arus, Pak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Gosong begitu, ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bapak-bapak.
Insya Allah saya, Pak Mahmud sama warga.
Akan bantu carikan.
Insya Allah segera ketemu ya.
Yang penting Mbak Lastri tabah, sabar ya.
Serahkan semuanya kepada Allah.
Masjid udah bisa dihancurin. Siap, Bos.
Kamu mau merubuhkan masjid?
Masjid itu dibangun pakai uang aku.
Astagfirullahaladzim, Mas, istighfar.
Jenazahnya nyangkut di sini.
Ada yang bisa turun nggak ngambil ini jenazah?
Pak, bantuin Pak.
Ya Pak Mahmud.
Bagaimana nih Ustaz? Masjid pun menolak jenazah untuk disolatkan.
Jadi menurut Ustadz baiknya seperti apa?
Balasri, mohon maaf, dan semua warga.
Pak Mahmud, menurut Pak Mahmud bagaimana kalau sesuai dengan keterangan bahwasanya
Bahwa setiap jengkal dari bumi Allah ini adalah tempat untuk bersujud kepada Allah.
Jadi pendapat saya kita sholatkan di luar masjid saja.
Insya Allah, Ustaz.
Ayo bapak-bapak, kita bantu lagi jenazahnya untuk kita makamkan.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.